Bilangin tuh ke ibu lo yang wajahnya kayak monster itu.
Jangan pernah ngadu yang enggak-enggak deh ke ibuku.
Kalian kalau mau menghina, menghina saya aja.
Jangan pernah menghina ibu saya.
Lagian sepatu kayak gitu masih dipakai.
Bau bau besi bikin kita mau muntah.
Ya udah deh, kamu pakai sepatu aku aja ya.
Eh, sorry ya, aku nggak suka pakai sepatu yang jelek-jelek. Nanti kakiku
ini gatel banget sih
Eh, biarin mereka aja yang cari. Kita istirahat di sini.
Tapi aku gatel.
Sepatunya nggak enak dipakai, jelek lagi.
Kan masih baru.
Mungkin Hamid pakainya terlalu kasar.
Kalau pakai sepatu itu harus hati-hati.
Kamu kok batuk-batuk gitu?
Mungkin masuk angin kek.
Tadi kan Amit.
Buat tugas sekolah di sawah.
Kalau gitu mungkin kamu kecapean ya?
Masuk ke dalam sana, istirahat.
Sebentar lagi deh, kek.
Amit lagi ngelem sepatu nih.
Amin kan badannya lemah sekali.
Baru kena angin sedikit saja dia sudah sakit.
Masa sih kamu nggak kenal kondisi anak sendiri?
Pak, tapi ini panas banget loh, Pak.
Kalau besok masih panas.
Jangan suruh dia sekolah.
Tadi saya lewat depan rumahnya, ibunya pesan.
Kalau Hamid hari ini tidak masuk sekolah, Bu.
Akhirnya si anak sombong itu kena batunya.
Sakitnya gara-gara apa ya?
Mungkin gara-gara pakai sepatu basah kamu kemarin.
Itu artinya aku makin bersalah dong sama dia.
Kok kamu jadi sedih gitu sih?
Bilangin tuh ke ibu lo yang wajahnya kayak monster itu.
Jangan pernah ngadu yang enggak-enggak deh ke ibuku.
Kalian kalau mau menghina, menghina saya aja.
Jangan pernah menghina ibu saya. Lagian.

Muntah.
Iya, ada, Pak.
Udah deh, kamu pakai sepatu aku aja ya.
Eh, sorry ya, aku nggak suka pakai sepatu yang jelek-jelek.
Ya udah kalau.
Mau. Loh, Lin, sepatu saya kenapa?
Rusak abis saya gosok-gosok ke tanah.
Abis ini gatel sih.
Mas emang nasibnya kayak gini.
Kalau masih lemas, jangan dulu dipaksain bangun dari ranjang.
Kek, kita bisa ketemu dengan Hamid ya?
Kebetulan ada di kamar.
Ada apa, Nen?
Gara-gara pakai sepatu saya yang basah itu kan?
Ah, enggak kok.
Emang udah takdir saya harus sakit.
Saya udah berbuat jahat sama kamu.
Saya udah selalu ngata-ngatain kamu.
Dan saya udah selalu.
Bikin semakin saya merasa bersalah.
Gara-gara sepatu kamu yang rusak itu.
Untuk sebagai penyesalan.
Dan permintaan maaf saya.
Nih, Mit, buat kamu.
Iya, itu dari hasil tabungan saya.
Gak usah sampai segitunya.
Apalagi sampai menghabiskan uang tabungan kamu.
Anggap aja sepatu itu tanda persahabatan kita.

Kamu mau jadi sahabat aku?
Dan kami berjanji.
Mulai hari ini akan berteman sama kamu.
Tapi kami juga mau minta tolong sama kamu.
Untuk menolong kami belajar.
Supaya kami bisa sepintar kamu.
Mau kan, Mit?
Mari kita ikatkan sumpah persahabatan. Satu.
satu untuk semua
semua untuk satu

saya akan berjaya